Dan kami baru saja mendapatkan informasi sidang kasus pembunuhan Mirna ini kembali dilanjutkan.
Lalu seperti apa jalannya persidangan?
Sampai sore ini kita langsung bergabung dengan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Yang tadi pernah, yang sebelumnya pernah kami tanyakan.
Yang poin 7, menggunakan kebohongan yang rumit untuk beralih dari satu hubungan ke hubungan yang lain.
Itu juga tampil dari bagaimana cerita yang ditampilkan itu di susunannya sedemikian rupa.
Kalau kita lihat secara sepintas, betul.
Tetapi begitu dirunutkan, dihubungkan satu titik dengan titik yang lain.
Kemudian kita melihat ketidaksinkronan di situ.
Itu menumbuhkan persepsi bahwa ada kebohongan.
Tadi saya catat ada tiga poin ya.
Poin 5, poin 3, dan poin 7.
Kita kan bilang yang menonjol.
Konfrontasi, kritikan, hukuman tidak membuat mereka mengubah perilakunya.
Mereka memandang bahwa konfrontasi, kritikan, dan hukuman adalah sebagai bentuk rasa iri orang lain terhadap dirinya.
Ini tergambar ketika berbicara tentang bagaimana dia di tempat kerja.
Ada?
Baik.
Terima kasih yang mulia.
Saudara ahli ya.
Tadi saudara mengatakan bahwa.
Ada berapa ketidaklaziman kalau orang close bill.
Sedangkan belum selesai untuk makan gitu.
Apakah saudara dalam memberikan pertimbangan tidak lazim atau lazim tersebut?
Tidak mempertimbangkan kebiasaan-kebiasaan orang yang bersangkutan.
Contoh, Jessica sudah lama tinggal di Australia.
Tentu dia punya kebiasaan-kebiasaan di Australia.
Di sana umumnya orang kalau ke kafe itu selalu beli close bill.
Dia bawa makanan ke mejanya.
Apakah hal itu tidak menjadi pertimbangan saudara dalam mengambil kesimpulan kesimpulan tersebut?
Menjadi bahan pertimbangan, Bapak yang terhormat.
Dan bicara tentang Australia, bagaimana orang di sana melakukan pemesanan.
Sebetulnya prinsipnya juga banyak yang nggak beda jauh sama kita di sini.
Close bill dilakukan jika kita order untuk diri kita sendiri, Bapak.
Sementara ketika kita bersama-sama dengan teman-teman.
Close bill dilakukan ketika sudah selesai proses bersama-samanya.
Apakah saudara tidak pernah tahu kalau di Australia itu biasanya self service kan?
Jadi kalau di kafe kita beli dengan teman kita, untuk anak kita, kita beli, kita bayar, kita bawa ke mejanya.
Bukankah kebiasaan tersebut di Australia itu tidak menjadi pertimbangan saudara?
Di Australia, di Eropa, di Amerika, dan negara-negara lain.
Self service dilakukan di tempat-tempat makan yang memang self service yang Bapak.
Tetapi bukan di kafe.
Di kafe sejenis Oliver itu terjadi di mana pun juga.
People serve you and the bill will be closed after setelah selesai silaturahmi itu terjadi.
Apakah mungkin kesimpulan saudara ini terjadi?
Atau begini pertanyaan saya.
Apakah saudara tahu bahwa ketika Jessica ini memesan minuman itu,
Ada pertanyaan Jessica, apakah saya bawa minuman ini atau tidak?
Lantas dijawab saudara.
Bartendernya tanya, akhirnya jawab mengatakan, oh tidak, nanti diantar, Mbak.
Fakta dialog ini kan ada di dalam keterangan saksi.
Nah, apakah hal ini tidak menjadi pertimbangan saudara?
Bahwa sebenarnya memang Jessica berpikir ini akan dibawa dan di close bill.
Apakah itu tidak menjadi pertimbangan saudara di dalam mengambil kesimpulan?
Itu bisa saja, Bapak, tetapi kita bicara tentang bagaimana di kafe.
Di Australia banyak kafe seperti Oliver. Dan prosesnya adalah ketika orang bercengkrama, bersilaturahmi di kafe.
Kecuali misalnya kafe kopi yang langsung dipesan dan dibayar di situ ceritanya lain.
Tapi kafe seperti Olivier, kemudian kafe-kafe yang lain, order dilakukan di meja, kemudian pembayaran juga dilakukan di meja.
Apakah saudara tahu bahwa Jessica ini memang baru pertama kali ke Oliver itu sehingga layak dia tidak tahu prosedur tentang minum dan makan?
Dia mungkin baru pertama kali ke Oliver, tapi dia.
Anak Indonesia, dia tahu apa yang berlangsung di sini. Kemudian dia juga, menurut saya di Australia dia juga tahu tempat-tempat hangout serupa.
Tapi apakah saudara tahu bahwa memang apakah ada kemungkinan bahwa karena sudah lama di Australia itu, budaya di Australia itu bisa mempengaruhi dia?
Kita bicara tentang zaman sekarang.
Kalau Bapak mau merujuk kepada.
Dunia dan kota besar makin lama makin mirip, Pak.
Di mana-mana tren perilaku di kota-kota besar, bahkan Australia sekalipun, kecuali dia tinggal di dusun mana, perilakunya kurang lebih sama, Pak.
Baik, saya tanya lagi, apakah bisa?
Lamanya tinggal seseorang di suatu tempat, di Australia umpamanya.
Kebudayaan yang berada di sana itu mempengaruhi diri seseorang.
Bisa seberapa signifikan, saya bilang bisa Pak, tapi seberapa signifikan itu sangat terpulang kepada individu yang bersangkutan.
Jadi bisa ya.
Bisa, tapi sangat terpulang kepada individu yang bersangkutan. Kenapa saya bicara begitu, Pak? Karena
Faktanya adalah sebagian besar dari kita dan anak-anak kita adalah millennials dan bagian dari global citizen.
Dan kembali lagi kalau mau dirujukkan kepada teorinya, Maka perilakunya kurang lebih sama, Pak. Panjang-panjang ya, cukup. Ya.
Sekarang saya tanya, tadi saudara mengatakan bahwa tidak lazim bagi seorang yang membawa.
Membalas traktir orang lain hanya langsung close bill dan hanya pesan minuman saja, tidak makanan.
Dari mana saudara tahu itu? Apakah benar memang dia ke sana itu mau membalas kunjungannya terhadap Mirna?
Karena tidak ada dalam fakta persidangan. Dari mana saudara menyimpulkan tersebut?
Dari mana saudara bisa mengatakan?
Tidak lazim bagi seorang yang ingin membalas jasa orang lain itu hanya membeli hanya minuman begitu saja tanpa makanan-makanan yang lain.
Dari mana saudara tahu itu?
Keterangan itu diperoleh dari WA dan keterangan dari polisi ketika saya tanya.
Keterangan dari polisi.
Apakah ada di keterangan wa itu mengatakan?

Ada undangan untuk bertemu dan kemudian saya tanya alasan untuk bertemunya ini apa.
Apakah mereka teman lama? Seberapa lama? Karena keterangan itu saya butuhkan.
Yang saya tanya itu dalam konteks minuman.
Dia kan memesan minuman saja, tidak ada makanan yang lain.
Saudara mengatakan tidak lazim itu dilakukan kalau dia ingin mau membalas jasa orang lain.
Dari mana saudara dapat simpulkan itu?
Sedangkan fakta itu nggak ada.
Bapak bertanya, saya mendapatkan penilaian tersebut dari mana, itu yang saya jelaskan tadi.
Kemudian itu merujuk kepada perilaku yang bersangkutan.
Pada waktu masuk ke dalam perilaku yang bersangkutan, tindakan-tindakan yang dilakukan menjadi tampak ketidaklazimannya.
Bukan itu, bukan soal ketidaklaziman. Saudara bilang tidak lazim.
Dari mana saudara tahu?
dari mana saudara tahu
Atau dapat dari mana saudara simpulkan?
Tidak lazim bagi Jessica, bagi orang yang ingin membalas jasa temannya.
Ini berjasa di mana saudara tahu ini?
Bahwa dia mengajak minum itu membalas jasa.
Informasi itu saudara dapat dari mana?
Keterangan itu satu, Pak, memang saya dapat dari saya bertanya kepada polisi.
Kedua dari WA.
Ketiga ditanyakan langsung WA yang mana?
Coba tunjukkan kepada kami ada dia ingin membalas jasa.
Coba ada WA dari jaksa.